Polemik sampah Bantar Gebang antara Pemkot Bekasi dengan Pemprov DKI Jakarta masih terjadi.
Selain akan membatasi jam operasional truk sampah DKI Jakarta,
Wali Kota Bekasi juga mengancam akan menutup TPST Bantar Gebang.
Hal tersebut karena belum jelasnya dana kemitraan antara kedua belah pihak selama satu tahun terakhir.
Pemerintah Kota Bekasi saat ini mengkaji ulang kerjasama yang terjalin dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengenai pembuangan sampah di TPST Bantar Gebang.
Bahkan beberapa waktu lalu, pemerintah Kota Bekasi melalui Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Sempat menghentikan paksa puluhan truk sampah DKI yang hendak membuang di luar jam operasional yang telah disepakati.
Menurut Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi, hal tersebut dilakukan lantaran belum jelasnya.
Kemitraan antara Pemkot dan Pemprov DKI selama satu tahun terakhir ini.
Pemprov DKI juga dinilai telah melanggar kesepakatan kerja yang telah terbangun.
Pasalnya, dana kompensasi warga Bantar Gebang pada anggaran
2018 ini belum juga turun.
Dana senilai 196 miliar yang dicairkan pada Mei lalu.
Menurutnya merupakan dana kompensasi pada anggaran 2017 lalu.
Dan saat ini Pemkot Bekasi merasa kesulitan untuk melakukan komunikasi dengan pemerintah Provinsi DKI.
Guna membahas perjanjian kerjasama.
Mau 5 triliun pun juga DKI punya dampak yang luar biasa terhadap Kota Bekasi.
Itu tidak seimbang dengan apa yang diberikan terhadap warga Kota Bekasi.
Hanya kan caranya, kami ini sudah berapa kali kirim surat.
Kami ini sudah berapa kali memberitahukan tentang hak dan kewajiban.
Saya dengar dari Pak Sekda kemarin, katanya Senin mau ada pertemuan. Mudah-mudahan aja ada pertemuan.
Tapi kalau dengan Pak Sekda, mohon maaf, saya nggak mau. Karena Pak Sekda bukan pembuat keputusan.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi berharap polemik sampah DKI bisa segera diselesaikan.
Ia meminta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk segera datang langsung berkomunikasi.
Dilansir dari Detikcom, Anies sebelumnya menyatakan Pemprov DKI Jakarta sudah memberikan dana hibah kepada Pemkot Bekasi.
Total dana hibah yang diberikan Rp194 miliar.
Anies juga menyampaikan Pemprov DKI tetap menjaga hubungan baik dengan Pemkot Bekasi.
Dan mengatakan kerjasama pemanfaatan lahan di Bantar Gebang akan tetap dilanjutkan.
pemkot bekasi rahmat effendi berharap pak sekda akan segera diselesaikan